Ya, selanjutnya kita akan ke Solo.
Pemirsa, dua kubu yang berseteru di Keraton Solo sepakat untuk damai setelah bertemu utusan Dewan Pertimbangan Presiden.
Beberapa catatan yang disampaikan kedua belah pihak akan disampaikan ke Presiden Joko Widodo.
Dewan Pertimbangan Presiden turun tangan menengahi konflik di Keraton Solo.
Anggota Dewan Pertimbangan Presiden Jenderal Purnawirawan Subagio HS datang ke Solo didampingi Wali Kota Solo FX Hadi Rudyatmo.
Setelah mendatangi kubu Pakubuwono ke-13 di Sasono Putro, mereka mendatangi kubu Dewan Adat di Keraton Solo.
Kedatangan mereka disambut oleh PLT Raja Pakubuwono PB 13 KGPH Puger.
Menurut Subagio, Presiden Joko Widodo berharap jumenengan atau peringatan naik tahta Pakubuwono XIII pada 22 April 2017 tetap berlangsung.
Jumenengan diharapkan bisa meredam konflik di Keraton Solo.
Sementara Dewan Adat menyampaikan sejumlah tuntutan agar disampaikan kepada Presiden.
Rekan-rekan wartawan, terima kasih ya.
Pertama, seperti Pak Wali Kota sampaikan bahwa akan ada jumenengan di tanggal 22.
Ini memang Bapak Presiden Bapak Jokowi mengharapkan terjadinya jumenengan agar Keraton Surakarta Hadiningrat ini terjaga tentang budaya.
Sehingga akan berkesinambungan ke depannya.
Permasalahan nanti itu bagaimana menata di sini itu sepenuhnya itu adalah hak Sentono Dalem. Sentono Dalem. Mangke.
Nanti Pak Gusti Puger yang akan menyampaikan seperti apa.
Yang kedua, beberapa hal tadi disampaikan dari Gusti Puger dan.
Yang lain untuk bisa disampaikan kepada Sinuwun PB 13 agar semua itu bisa terjadi suasana yang kondusif. Jadi tadi sudah dikatakan Pak Wali, juga Pak Jenderal Subagio sebagai Wantimpres, bahwa untuk apa namanya
Silaturahmi utusan ini untuk mengklarifikasi bagaimana sebetulnya akan terjadinya upacara Jumenengan Tingalan ini di tanggal
Inilah yang dari keraton, dari Sentono itu atau juga dari birokrasi keraton itu melaporkan supaya ini disampaikan ke Presiden.
Nunggu dulu tentang bagaimana nanti Presiden.
Tetapi upacara jangan sampai berhenti dengan item-item yang sudah disampaikan ke Pak Wantilan.
Nanti sampaikan Presiden supaya tidak gaduh.
Konflik Keraton Solo sepeninggal Pakubuwono ke-12 telah berlangsung selama belasan tahun.
Awalnya konflik terjadi antara kubu Pakubuwono ke-13 dengan adiknya Tejowulan.
Setelah terjadi rekonsiliasi, Tejo Wulan berbalik arah.
Mendukung Pakubuwono XIII Hangabehi.
Saat ini, konflik terjadi antara kubu Hangabehi bersama Tejo Wulan melawan Dewan Adat yang diprakarsai adik-adiknya Hangabehi.